Wakil Komisaris Utama PT Global Digital Niaga Tbk Beli atau Blibli, Hongki Haryo kembali memborong saham perseroan dan meningkatkan kepemilikan dengan akumulasi menjadi 130 juta saham.
1,5 jam semuanya.